Dan untuk memperbarui informasi terkait jatuhnya helikopter milik TNI Angkatan Darat di Poso Pesisir, Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Jafar Gebuah. Selamat malam, Jafar.
Selamat malam, Budi.
Jafar, ada informasi terkini apa yang bisa Anda berikan kepada kami terkait dengan jatuhnya helikopter ini?
Mungkin dari kronologi atau informasi apa yang terbaru yang Anda punya?
Sejauh ini sudah dipastikan 13 orang penumpang helikopter jenis Bell milik TNI Angkatan Darat yang jatuh di atas Poso, di atas.
Di atas perkebunan warga di Poso.
Apakah ada tanda-tanda kerusakan mesin pesawat atau mungkin karena cuaca yang buruk atau mungkin ada faktor-faktor terorisme mungkin yang
Yang mungkin saja menyebabkan helikopter ini jatuh. Apakah Anda sudah mendapatkan informasi awal?
Tentang penyebab jatuhnya helikopter ini?
Sejauh ini dari informasi awal yang kami dapatkan masih diduga bahwa heli terjatuh karena sambaran petir.
Tapi belum bisa dipastikan karena masih akan ada penyelidikan lebih lanjut soal itu.
Namun kondisi helikopter Bell itu terbakar di atas perkebunan kakao milik warga.
Evar, apakah Anda punya informasi akan ke mana helikopter ini?
Dari mana akan ke mana tujuannya dan untuk apa?
Sebenarnya 13 orang penumpang yang isinya
Kemudian milik TNI Angkatan Darat ini terbang, Jafar.
Helikopter ini berasal tadi terbang dari Komando Taktis Operasi Tinombala 2016 di Desa Watutau, Kecamatan Lore Piore.
Kabupaten Poso, Sulawesi Tengah, menuju ke Kota Poso di komando taktis sebelumnya.
Namun di perjalanan di atas Kasiguncu di wilayah Poso Pesisir Selatan, helikopter itu dilaporkan jatuh.
Apakah helikopter ini kemudian terbang untuk
Dalam rangka operasi penangkapan teroris di Poso sendiri atau memang ini operasi biasa saja atau transportasi biasa saja, Jafar?
Helikopter ini merupakan bagian dari operasi Tinombala 2016 untuk perburuan kelompok Mujahidin Indonesia Timur pimpinan Santoso.
Heli ini sering digunakan oleh para petinggi militer dan kepolisian untuk menjangkau wilayah itu.
Bisa Anda mungkin Anda perjelas lagi.
Dari 13 korban yang naik helikopter ini bisa dijelaskan dari mana institusi atau angkatan mereka?
Mungkin ada yang dari kepolisian atau dari TNI Angkatan Darat semuanya.
Bisa Anda rinci mungkin Jafar dari informasi yang Anda peroleh?
Dari informasi yang kami dapatkan, seluruh penumpang adalah TNI Angkatan Darat.
Ada Komandan Detasemen POM Angkatan Darat, kemudian ada tim dokter.
Juga Kepala Penerangan Korem dan Danrem sendiri.
Beserta kru pesawat dan seorang ajudan.
Baik, Jafar, bagaimana proses, kita bicara mengenai proses evakuasi.
Langkah langkah evakuasi seperti apa yang sudah dan mungkin akan dilakukan oleh pihak otoritas terkait di sana?
Saat ini proses evakuasi sudah dilakukan oleh tim evakuasi dari TNI Angkatan Darat dan kepolisian setempat.
Mereka mudah menjangkau wilayah jatuh.
Heli karena berada di perkebunan warga dan dekat dengan akses jalan Trans Sulawesi yang melalui wilayah Kota Poso.
Dikabarkan pula saat ini Basarnas dari kemungkinan besar dari Basarnas, kantor Basarnas Makassar akan menuju Poso untuk melakukan evakuasi lebih lanjut atas korban.
Beberapa korban akan dibawa ke rumah sakit daerah Poso.
Dan kemudian juga selanjutnya akan dibawa ke rumah sakit.
Daerah di Parigi dan yang sisanya akan dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Sulawesi Tengah di Palu.
Sekitar 250 km dari Kota Poso.
Jafar, boleh Anda tekankan sekali lagi bagaimana kondisi ke-13 korban itu sendiri saat ini?
Jafar? Sampai saat ini mereka dilaporkan tewas.
Namun tadi juga sempat ada laporan bahwa yang lain dalam kondisi kritis.
Namun keterangan selanjutnya belum ada satupun pejabat.
Resmi kepolisian, juga TNI Angkatan Darat yang memberikan penjelasan resmi.
Namun dari manifest pesawat, manifest helikopter ini diketahui ada 13 penumpang.
Dan dipastikan mereka tewas.
Karena dari foto-foto yang sudah beredar, badan pesawat itu hancur dan terbakar.
Jafar, Anda tadi mengatakan belum ada keterangan resmi baik dari pihak kepolisian, Basarnas ataupun TNI Angkatan Darat ya di sana ya.
Kapan rencananya otoritas terkait sendiri?
Akan memberikan keterangan dari informasi yang Anda peroleh di sana.
Ini kami masih meminta kesempatan Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah, Brigjen.
Rudi Sufaryadi untuk bisa memberikan keterangan atas kejadian ini.
Karena dari Palu juga, dari laporan yang kami terima bahwa Brigjen Rudi dan Ketua Pembina Bhayangkari di Sulawesi Tengah.
Sudah berada di rumah duka Danrem di
Jalan Suprapto, Palu Timur.
Namun belum ada informasi lebih lanjut.
Apakah Brigjen Rudi sudah memberikan keterangan resmi terkait jatuhnya heli ini?
Baik, terima kasih Jafar Gebua atas informasinya terkait dengan jatuhnya helikopter.
Yang terjadi di Poso Pesisir, Sulawesi Tengah.